Tapi langsung itu di cairan lambung sudah ada percampuran.
Oh iya, yang mulia. Makanya harus pakai analisisnya yang tervalidasi agar tidak salah dalam.
Kenapa? Karena sianida bisa sumber-sumber makanan dari yang lain yang mulia.
Validasi, yang validasi siapa?
Ya itu seorang laboratorium dia wajib melakukan uji metodenya yang mulia.
Pertama dia, dan kemudian akan lebih fair lagi memang validasi ikut dari suatu lembaga.
Jadi biasanya lembaga memberikan ini saya punya sianida 10 ppb.
Ya, betul. Memang tidak seharusnya kejadian ini tidak bisa hanya satu lab, yang mulia.
Harus ada comparative lab.
Supaya kita objektif.
Di sini ada atau tidak ada, kita bisa diskusikan.
Kalau di sini hanya satu sumber, inilah problem kita yang mulia.
Jadi harusnya begitu ya.
Dan di mana pun yang mulia, itu uji yang seperti
Ini tidak hanya satu lab.
Ada pembanding yang mulia.
Bahwa kita tidak melakukan secara prosedur sebagaimana lazimnya yang mulia.
Begitu ketentuannya ya.
Iya, yang mulia.